Jam 9 biasanya kita melakukan pemeriksaan.
Tapi beliau juga ada berhalangan.
Beliau akan hadir sore ini sekitar jam 3 atau jam 4.
Mudah-mudahan sesuai dengan rencana beliau bisa hadir.
Dalam rangka memberikan keterangan sebagai saksi.
Dalam perkara CPO.
Yang sudah kita tetapkan 3 korporasi sebagai tersangka.
Ini berdasarkan putusan Mahkamah Agung.
Yang sudah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Tentu terkait dengan.
Pertama, perbuatan melawan hukum.
Yang sudah terbukti dari beberapa terpidana sebelumnya.
Yang kedua, justru juga terkait dengan proses prosedur perizinan.
Terkait juga pelaksanaan kegiatan ekspor import. Ya.
Ini yang kita dalami dari beliau selaku Kominfo.